Pagi ini ramai ibu-ibu di halaman Masjid Najmudin, Saikau, Provinsi Patani Selatan.
Bonggol-bonggol putih berukuran sedang akan menjadi bahan utama masakan khas di provinsi yang berada di selatan Thailand ini.
Ini adalah batang pisang paling muda yang ada di dalam.
Batang pisang yang kurang dari setahun, belum ada buahnya, belum ada jantungnya.
Dipotong kemudian diambil bagian paling muda ini.
Ini akan jadi sayur paling khas di wilayah Saikao, Provinsi Patani, Thailand.
Daging yang dipakai adalah ayam kampung, tapi bisa juga daging kambing.
Sementara bumbu dapurnya mudah kita jumpai sehari-hari, yaitu.
กะทิค่ะ น้ำตาล เกลือ หอมแดง กระเทียมค่ะ พริกสด พริก
ห้ง ขมิ้น กะปิค่ะ ตะไคร้ค่ะ
Setelah ditumbuk halus, bumbu dapur dimasukkan dalam kuali dan diaduk bersama daging yang sudah hampir matang.
Karena bonggol pisang mudah lunak, maka bahan ini masuk kuali belakangan.
Ibu-ibu Muslim dan ibu-ibu dari umat Buddha juga menggelar
Hidangan khas Thailand Selatan lainnya.
Ini nasi kerabu.
Konsepnya mirip dengan nasi urap, yaitu nasi yang dicampur dengan sayuran mentah segar.
Warna nasi diperoleh dari warna kelopak bunga atau kunyit.
Lalu ada parutan kelapa, daun kemangi, abon ikan, dan jeruk limau sebagai hiasan.
Yang ini namanya laksei, bukan laksa.
Lakse ini bahannya adonan tepung terigu yang telah dikukus.
Dipotong-potong, diberi bumbu kacang dan irisan bawang dan hiasan daun lainnya.
Lalu juga ada kue cucur.
Ya, tak salah, ini adalah kue cucur yang biasa kita temui di beberapa daerah di Indonesia.
Tapi orang Patani Thailand menyebutnya dengan kue cucun.
Setelah siap, semua hidangan dinikmati bersama-sama di aula masjid.
Warga Buddha sekitar masjid ikut diundang makan.
Toleransi warga Muslim dan umat Buddha di sini.
Menjadi contoh di tengah ancaman konflik SARA dan separatisme di Thailand Selatan. ทรายขาวปัตตานีนะครับปัตตานีประเทศไทยนะครับที่นี่ก็เป็นตำบลหนึ่งนะครับกิจกรรมที่สำคัญของทรายขาวเนี่ยนะครับที่พี่น้องพุทธและมุสลิมอยู่ด้วยกันได้เนี่ยนะครับก็เป็นกิจกรรมที่เราสามารถร่วมกันได้ไม่ขัดกับหลักของศาสนานะครับเรื่องของศาสนาเนี่ยต่างคนต่างทำนะครับและสิ่งที่เราทำกันร่วมกันได้เหมือนเล่นกีฬาเนี่ยทุกอย่างเราเล่นกันได้
Masak-masak dan makan bersama seperti ini kerap digelar untuk acara-acara seperti kelahiran bayi,
Khitanan dan pernikahan. Arief Budiman, Lastonga Pebro, Patani, Thailand.